Gubernur DKI Jakarta tidak tinggal 3 bulan. Gubernur DKI Jakarta akan selalu ada di provinsi ini.
Anies Baswedan yang hanya tinggal 2 bulan.
DKI Jakarta akan terus menjalankan tugasnya untuk memastikan bahwa kesehatan terjaga.
Pendidikan tersedia, peluang kerja lebih luas lagi.
Kesempatan untuk mendapatkan kegiatan perekonomian makin luas.
Jadi bangkit itu dalam semua aspek.
Ya semangatnya meningkat, ya karyanya lebih banyak.
Dan harapannya tiap-tiap keluarga pun merasakan perasaan kebangkitan yang sama.
Alhamdulillah indikator-indikator yang kita lihat hari ini.
Bahwa Jakarta memang bangkit lebih cepat.
Insya Allah ini bisa terus.